Pusat Penelitian Arkeologi Nasional dan Balai Pelestarian Cagar Budaya melakukan ekskavasi candi di Desa Banjarsari.
Kecamatan Ngronggot, Nganjuk yang ditemukan pada tahun 2016 silam.
Selain itu ditemukan struktur batu bata yang diduga sebagai candi sekitar 2 km dari lokasi penemuan awal.
Tim Pusat Penelitian Arkeologi Nasional dan Balai Pelestarian Cagar Budaya Trowulan Mojokerto.
Melakukan penggalian candi yang ditemukan pada Januari 2016.
Enam anggota tim yang didampingi petugas Dinas Pariwisata Nganjuk melakukan penggalian candi.
Yang diduga peninggalan Kerajaan Majapahit tersebut yang terletak di tepi Sungai Brantas.
Candi yang memiliki panjang dan lebar 2,95 meter dengan ketinggian mencapai 1,3 meter tersebut.
Dipastikan mirip Candi Ngetos Nganjuk.
Selain itu, tim menemukan struktur batu bata bertumpuk yang terlihat seperti puncak candi yang berlokasi di tengah sawah.
Ketua Tim Eskavasi Arkenas Titik Surtinastiti menyebut,
Yang ditemukan itu ada kemungkinan candi pada zaman kerajaan.

Hal itu terlihat dari struktur bangunan dan motif relief yang menempel pada candi.
Di sekitar lokasi, warga pun sering menemukan gerabah kuno.
Kita masih belum bisa menentukan itu cantik, itu cuma struktur.
Kita nggak bisa bilang lebih itu struktur.
Saya tidak tahu apakah itu candi ataukah itu pemukiman, kita nggak tahu.
Karena strukturnya sendiri tidak berbentuk.
Tidak seperti kalau ini kan jelas candi gitu.
Kalau kita hanya menemukan cuma ininya saja, itu tidak mungkin.
Temuan contoh ya, contoh sampel.
Kita ambil ini, jadi ada beberapa yang mirip dengan temuan di Trowulan.
Di Jambangan motifnya.
Eskavasi dilakukan sejak 5 hari lalu hingga hari ini.
Agung Wibowo, Nganjuk.